Video keributan antar pengirim paket suku cadang sepeda motor.
Dengan dua remaja bersenjata tajam jenis celurit viral di media sosial.
Perkelahian keduanya kemudian dipisahkan oleh warga yang datang ke lokasi.
Keributan di Kampung Pengarengan Sasak Antir Sukawangi, Kabupaten Bekasi ini terjadi pada Minggu siang.
Saksi mata menyatakan keributan bermula saat seorang pria datang mengantar paket suku cadang sepeda motor.
Dengan sistem pembayaran di tempat atau cash on delivery.
Pengantar paket yang sedang menunggu kedatangan pemesan tiba-tiba dihampiri dua remaja membawa sebilah celurit.
Merasa terancam, korban kemudian melakukan perlawanan hingga akhirnya warga mulai berdatangan.
Sementara kedua pelaku langsung melarikan diri.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, sejumlah remaja bersenjata tajam yang terlibat
ramah suku cadang sepeda motor

Setelah dikejar hingga ke gang sempit dan terpojok, para pelaku tawuran akhirnya dapat dibekuk.
Dari tangan para pelaku, petugas mengamankan minuman keras dan golok yang digunakan dalam tawuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.